Pemprov DKI Jakarta Selasa siang mencabut segel sementara diskotik MG di kawasan Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Stiker pengumuman penutupan dan pencabutan izin usaha tempat hiburan malam ini ditempel di lokasi tersebut.
Puluhan Satuan Polisi Pamong Praja Pemprov DKI Jakarta mendatangi diskotek MG di kawasan Tanjung Duren, Jakarta Barat pada Selasa siang.
Untuk mencabut segel sementara tempat hiburan malam yang sempat digerebek oleh Badan Narkotika Nasional.
Dan ditemukan indikasi jual beli dan pabrik pembuat narkotika jenis ekstasi cair.
Setelah mencabut segel sementara, petugas Satpol PP menempelkan stiker pengumuman berita acara penutupan tempat usaha.
Menurut keterangan Kasiop Satpol PP Provinsi DKI Jakarta, penutupan diskotek MJ berdasarkan surat tugas keputusan Polisi Pamong Praja.
Nomor 2247 garis miring 1757 garis miring tanggal 19 Desember 2017 telah melaksanakan penutupan tempat usaha.
Atas nama MG Diskotek dengan jenis usaha diskotek, bar, karaoke, dan lounge.
Usaha tersebut dinilai telah melanggar pasal 99 Perda Nomor 6 Tahun 2015 tentang kepariwisataan.
Praja melaksanakan kegiatan penutupan tempat usaha MG Diskotik.
Itu saya bacakan berita acara penutupan kegiatan usaha.
Pada hari ini, Selasa, tanggal 19 Desember.
Tahun 2017. Kami penyidik pegawai negeri sipil Satuan Polisi Pamong Praja.